Hujan deras yang mengguyur wilayah ibu kota Jakarta membuat Jalan Cililitan.
Besar Kramat Jati, Jakarta Timur terendam banjir setinggi 40 cm Selasa malam.
Akibat tingginya air, sejumlah kendaraan roda dua bahkan mengalami mati mesin.
Kendaraan yang melintas di sepanjang jalan ini harus mengurangi laju kendaraannya.
Selain intensitas curah hujan yang tinggi, saluran air yang kurang baik juga menjadi
Faktor terjadinya banjir. Ya, sebelah aja ya, jangan rumah sakit lagi. Iya, nanti bisa geser lagi. Nanti geser-geser lagi langsung beres. Dua orang korban nampak merintih kesakitan lantaran separuh
Tubuhnya terjebak di reruntuhan bangunan rumah akibat tertimpa rel kereta yang
Longsor di Kampung Baru Kelurahan Empang, Kota Bogor, Jawa Barat, Selasa malam.
Tim SAR juga mengevakuasi.
Satu balita dan satu orang dewasa, serta seorang kakek yang ditemukan dalam
Kondisi kritis. Korban kritis beserta kedua jenazah langsung dievakuasi ke
Menurut keterangan saksi, peristiwa terjadi saat tebing penahan rel kereta.
Setinggi 20 meter mengalami longsor dan menimpa 5 rumah warga usai diguyur.
Hujan deras beberapa jam. Hingga kini, tim SAR gabungan masih mencari sisa
Korban yang masih terjebak di bawah reruntuhan longsor.
Sementara kondisi bentangan rel kereta sepanjang 15 meter masih nampak menggantung.
Sekilas tanah ini tampak biasa saja, namun saat diinjak tanah tersebut menjadi bergoyang seperti
Air. Fenomena tanah bergoyang berlokasi di Desa Bades, Kecamatan Pasirian, Lumajang, Jawa Timur.
Perangkat desa setempat mengecek lokasi tanah bergoyang dengan luas sekitar 3 x 3.
Yang berada di tepi aliran sungai yang dilalui banjir lahar dingin Gunung Semeru. Warga.
Menduga fenomena tanah bergoyang terjadi akibat adanya lumpur yang tertutup oleh tanah. Kalau armada lewat.
Sini jelas ambles, Mas, karena kurang lebih kedalaman 2 meter. Belum ada korban, makanya saya antisipasi.
Dulu, jangan sampai menelan korban. Begitu. Mengantisipasi tanah bergoyang tidak dilalui warga.
Maupun truk pasir, perangkat desa setempat memberi tanda menggunakan ranting kayu pepohonan. Tim Liputan.